Tiga yang terban dan yang lainnya separuh jalan.

Alat ekskavator tujuannya untuk menormalisasi arus air yang kondisi sekarang sedang beralih fungsi.
Jadi nanti kita akan alihkan dulu fungsi air ini sehingga normal seperti semula.
Setelah itu baru bisa perbaikan jalannya kita tahap.
Setelah itu baru kita perbaikan jalan.
Untuk waktu belum bisa kita prediksi karena kondisi cuaca tidak menentu.
Jadi kalau misalnya pada saat hujan turun, kita tentunya tidak akan melakukan kegiatan di lokasi pekerjaan.
Dari pantauan dan pendataan kita, Pak, ada berapa besar sih, Pak, dampak kerusakan jalur jalan di sini, Pak?
Kalau untuk setelah kita identifikasi, ada kurang lebih sekitar 14 titik. 14 titik? Ya, 14 titik.
Ada 3 yang terban.
Dan yang lainnya separuh jalan.
Ini semua alat berat difokuskan di sini atau disebar juga, Pak?
Setelah kita membuat alur jalan dulu ke lokasi pekerjaan.
Nanti setelah kita buatkan jalan, baru kita lakukan penyebaran alat untuk pekerja.